Aksi dorong antara pendemo gabungan dari PKL, penambang batu gamping tradisional,
Pengemudi bentor dan warga terdampak mega proyek Waduk Bendo dengan polisi ini.
Langsung pecah setelah Bupati Ponorogo Ipong Muchlissoni enggan menemui pendemo.
Akibatnya, warga nekat dan berusaha masuk ke dalam kantor bupati.
Untuk meminta bupati keluar dan menemui warga.
Tak hanya aksi saling dorong dan mencaci maki bupati.
Warga yang kesal juga membakar boneka bergambar Bupati Ponorogo sebagai wujud kekesalan.
Pendemo meminta bupati untuk memberikan solusi atas tindakan dan kebijakan.
Yang melarang bentor dan pedagang kaki lima beroperasi maupun berjualan.
Sementara warga terdampak Waduk Bendo meminta kejelasan ganti rugi lahan.
Yang hingga saat ini masih belum diterima warga.
Setelah puas melakukan aksi demo, massa akhirnya membubarkan diri.
Namun massa mengancam akan golput dalam Pilgub Jatim mendatang.
Sebagai wujud protes atas kepemimpinan bupati yang dianggap tidak pro rakyat. Catur.